Curah hujan yang tinggi di bagian hulu menyebabkan air bah menerjang lokasi pemandian alam di Bone, Sulawesi Selatan.
Satu orang dilaporkan tewas.
Ya, puluhan pengunjung objek wisata Salung Marunge di Dusun Lawere, Kecamatan Palakka, Kabupaten Bone.
Terjebak air bah yang datang dari hulu pada Minggu sore.
Satu orang pengunjung dilaporkan tewas setelah terseret kuatnya arus.